Indonesia tengah diserbu para penipu.
Ada perusahaan travel yang memberikan harapan palsu kepada puluhan ribu orang untuk bisa berangkat ibadah ke Tanah Suci.
Ada pula sindikat penipu bengis yang memperdagangkan konten bohong dan ujaran kebencian bermuatan sara di sosial media.
Yang ditengarai digunakan untuk memenangkan politisi penakut dalam kontestasi politik.
Sementara para wakil rakyat kita yang tergabung dalam pansus angket KPK semakin giat ini.
Giat apa? Mengumpulkan daftar dosa dan celah dari KPK.
Ketiga topik yang menjadi top of mind publik selama seminggu terakhir ini akan kita bahas dalam segmen Indonesia Minggu Ini.
Bersama Profesor Ais Hikam, analis politik senior dari Presiden University.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang tampil dengan ini masih dalam suasana kemerdekaan, jadi masih pakai.
Kan harus begitu mengikuti Pak Jokowi.
Mengikuti Pak Jokowi. Kemudian ada Romo Beni Susetyo, budayawan kita.
Terima kasih Romo sudah datang malam hari ini.
Kita akan membahas hal-hal yang menjadi top of mind nih, Romo dan juga Profesor. Yang pertama ini yang melibatkan dan juga menjadi gunjingan.
Dengan banyak orang terkait dengan apa yang dilakukan oleh First Travel.
Ini bisa dibilang penipuan atau yang ada yang bilang juga dugaan penipuan, ada yang bilang ini malinvestasi.
Tapi kita akan saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
First Travel bukanlah penyelenggara umroh pertama yang gagal memberangkatkan jemaah umroh ke Tanah Suci.
Hal ini membuktikan lahan basah bisnis biro umroh masih memiliki celah penyelewengan.

menggunakan dua penuh priah mereka mutlak kiedyht dicari untuk kemerdekaan pelaksanaannya
sementara di tarwa so aprender
Rp100 miliar.
ada yang masuk kerja

Nilai aset First Travel yang disita polisi masih di bawah 100 miliar rupiah.
Jumlah tersebut jauh lebih kecil dibanding uang korban yang mencapai 840 miliar rupiah.
Jadi kita masih lacak terus ya ke mana saja uang itu mengalir.
Apakah hanya dipakai pribadi atau masih ditabung?
Atau masih dalam proses investasi ke bentuk-bentuk usaha lain.
Ini masih dirangkum semuanya.
Jadi kita kerjasama dengan PPATK, kemudian kerjasama dengan OJK juga.
Kerjasama dengan juga lembaga-lembaga terkait yang bisa memperjelas masalah ini.
Termasuk Kementerian Agama.
Jadi masih di dalam penelusuran semuanya, mudah-mudahan dalam satu minggu ini bisa kita simpulkan.
Kira-kira aset mereka itu apa saja yang masih ada dan kalau diuangkan, dinilaikan berapa besar.
Proses pengembalian dana pun terganjal.
Meski sejumlah aset bos First Travel Andika Surahman dan Ani.
Anissa Desvita Hasibuan telah disita.
Ternyata tetap tidak cukup untuk memberangkatkan puluhan ribu korban penipuan.
Untuk memecahkan kasus ini, skenario besar mulai ditawarkan demi menyelamatkan uang korban penipuan.
Jika memilih jalur pidana, para tersangka akan dibidik dua pasal, yaitu penipuan dan penggelapan.
Ancaman maksimal 4 tahun penjara jika ada 1.000 orang yang tertipu.
Kemungkinan pelaku akan diadili berkali-kali dengan hukuman puluhan tahun.
Jika dijerat dengan Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Para tersangka akan mendapat hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Namun mengenai pengembalian uang, jemaah sangat tergantung kemampuan penyidik.
Menelusuri rekening yang membutuhkan waktu panjang.
Selain pidana, korban First Travel dapat menempuh jalur perdata.
Gugatan perdata ini cukup memakan waktu setidaknya hingga 3 tahun hingga berkekuatan tetap.
Jikapun menang, tergugat akan kesulitan membayar.
Karena aset yang disita masih kurang dibanding jumlah total uang jamaah yang terkumpul.
Ranah gugatan pailit, proses ini tergolong cepat dalam pengembalian uang korban.
Para korban jangan berharap mendapatkan uang kembali sepenuhnya.
Karena jalur ini lebih fokus pada pencegahan agar kasus tidak terulang.
Meski kasus ini bukan tanggung jawab pemerintah.
Pemerintah diharapkan mampu menyelesaikan kasus penipuan dana ribuan jemaah.
Yang tidak bisa berangkat ke Tanah Suci.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Ini cukup menyedihkan karena banyak orang yang berharap untuk bisa pergi ke Tanah Suci.
Bersimpuh di depan Ka'bah, tapi kemudian ya entah proses apa yang kemudian membuat mereka gagal.
Sekarang pestanya sudah selesai, pesta yang dilakukan First Travel sudah selesai.
Sekarang siapa yang cuci piring? Siapa yang kemudian mengobati?
Apa namanya, duka dari puluhan ribu jamaah yang merasa dikorbankan.
Prof Ikam sendiri, perspektif Anda tentang hal ini seperti apa?
Ya, tentu pertama-tama.
Sebelum saya mengemukakan pandangan saya.
Saya minta izin untuk menyampaikan rasa simpati saya kepada para korban dari penipuan ini.
Puluhan ribu jumlahnya, Prof.
Iya, dan semoga akan bisa diselesaikan dengan baik.
Walaupun kemungkinan untuk bisa kembali seperti sebelumnya itu.
Seperti tadi sudah dikemukakan.
Nah, komentar saya adalah bahwa kasus seperti ini sebetulnya kan bukan yang pertama terjadi.
Dan yang lebih menarik lagi bukan hanya pada skim umroh atau haji.
Tetapi juga misalnya saja masalah apa namanya.
Kayak apa ya, multiple marketing.
Oke, multi level marketing, skema investasi investasi seperti itu ya.
Termasuk Operasi Pandawa yang beberapa waktu lalu juga terkenal.
Nah itu dia.
Nah, oleh karena itu persoalannya sekarang ini bukan hanya masalah hukum saja.
Tetapi juga bagaimana budaya kita, masyarakat kita ini yang masih sangat rentan terhadap iming-iming instan itu loh.
Iming-iming instan yang Anda.
Misalnya iming-iming cepat mendapat investasi, cepat mendapatkan apa namanya peningkatan bunga.
Atau cepat bisa melakukan umroh dengan harga.
Nah, ini karena budaya kita ini, budaya masyarakat ini terlepas dari yang terkait dengan masalah agama seperti First Travel atau tidak.
Adalah karena kurangnya kebiasaan untuk berpikir secara jernih tentang skema skema seperti itu.
Jadi yang dipikir itu loncat kepada hasil, bukan kepada prosesnya.
Sebab kalau sudah dijelaskan secara rinci.
Orang sederhana pun tahu bahwa ini impossible. Ya.
Untuk umroh dengan harga 17 juta itu is almost impossible kalau dijelaskan secara biasa.
Mungkin yang membuat orang bertanya atau yakin karena bertahun-tahun proses ini berjalan dan memberangkatkan juga ribuan orang.
Karena mereka kan tidak dikasih tahu bagaimana proses bertahun-tahun ini.
Tapi kalau mereka tahu dan mau tahu, ini mau tahu ini yang paling repot di masyarakat kita.
sebab kadang kadang yang lebih paling repot adalah orang orang yang berpengalaman
Apalagi kalau kemudian dalam soal yang umroh ini ya.
Anda juga akan berhadapan dengan masalah psikologi publik.
Maksud saya begini, kalau Anda misalnya memberitahu seseorang.
Jangan menggunakan ini ya karena nanti akan ada resiko begini begini.
Itu bisa-bisa Mas Budi Anda akan dianggap menghalang-halangi orang mau beribadah.
Bahkan mungkin saja kalau dikasih tahu nanti kamu tertipu bagaimana.
Loh, itu kan urusan saya dengan Tuhan.
Ya kan, masa kayak begitu kita bicarakan, nantilah kita lihat.
Nah, setelah ditipu maka kemudian mereka kemudian baru tahu bahwa ternyata ini adalah permainan yang disebut Ponzi scheme atau apa pun namanya.
Jadi semangat beribadah itu kemudian mengalahkan akuntabilitas, kemudian apa namanya aspek-aspek yang transparansi yang kemudian harus diperhatikan sebenarnya.
Itu tambahannya, Mas, tetapi pada prinsipnya tadi budaya.
Suka yang instan, yang cepat-cepat itu. Tidak menyukai ada proses. Ini.
Ini sudah pernah dibuka oleh seorang mahaguru antropologi, Profesor Dr. Kuncoro Ningrat almarhum.
Bahwa ada budaya bangsa kita ini yang namanya mental nerabas.
Tidak suka dengan proses dan kalau dijelaskan proses biasanya malah menganggap itu sebagai apa ya menghalang-halangi.
Ya, Romo ditambah dengan yang ada urusannya dengan agama ya.
Misalnya saja udah ibu, bapak sudah sepuh, nggak perlu lagi ke sana.
Loh, saya itu malah mau matinya di sana kok kamu halang-halang itu.
Bagaimana kalau sudah menghadapi psikologi yang seperti ini?
Jadi ya kalau kita tidak bisa memberikan pengajaran pada masyarakat mengenai bagaimana proses itu penting.
Maka kemudian yang kedua adalah pemerintah harus tegas.
Dalam pengawasan dan dalam penerapan hukum.
Nah, ini yang saya lihat di dalam kasus First Travel ini, salah satu problemnya adalah ketika pemerintah tidak melakukan pengawasan secara baik dan tegas ketika terjadi pelanggaran-pelanggaran ini.
Iya, sesudah ada macam-macam ini baru kemudian satu demi satu bicara.
Ya kan begitu.
Karena harusnya pemerintah yang mengeluarkan izin, pemerintah yang harusnya mengawasi, dan pemerintah yang mencabut izin.
Jadi prosesnya itu kalau kita lihat izin diberikan, pengawasan tidak ada, kemudian baru terakhir ini dicabut izinnya gitu.
Karena untuk sebagai reaksi gitu ya.
Walaupun kita tidak menghendaki secepat itu ya, tetapi kan sudah ada pengalaman-pengalaman.
Bahwa skim penipuan model seperti ini sudah sering terjadi dan bukan hanya pada kasus umroh.
Ibadah umroh, tapi investasi dan lain-lain.
Oleh karena itu pihak pemerintah bukan hanya Departemen Agama atau Kementerian Agama.
Semua yang mempunyai kaitan dengan pengawasan terhadap skim-skim kayak begini ini ya harus cepat.
Romo, Anda lihat ini masalah perkara investasi quote unquote yang gagal, salah memilih bisnis, kayak seperti kita bisnis aja kadang untung, kadang rugi.
Atau memang ini ada tadi perspektif Prof Ikam, ada memang mental menerabas, mental instan digabungkan dengan ketidakpedulian atau ketidaktepatan pemerintah dalam melakukan pengawasan?
Kalau saya melihat apa yang dikatakan Mokhtar Lubis betul.
Budaya kita itu budaya instan, budaya menterabas itu mental kita.
Jadi budaya menerabas itu yang merasuki kita karena masyarakat kita itu kan selalu berpikirannya spekulatif.
Jadi masyarakat kita itu tidak mau kerja keras, tapi nyalahkan orang lain, cari untung banyak, tetapi dengan cara yang gampang dan mudah.
Lah sebenarnya abad ini dikatakan Adorno, ini kan sebenarnya budaya teknologi.
Ketika budaya teknologi itu menguasai tetapi masyarakatnya tidak kritis, masyarakat tidak mendapatkan pendidikan yang baik, mudah tertipu.
Orang kan terkecoh kan, apalagi ketika artis menjadi iklannya.
Terkecoh dengan fasilitas mewah, terkecoh dengan harga yang murah.
Ini kan akhirnya masyarakat itu percaya.
Dan kita kerap kali masyarakat kita itu mudah terbaik tanpa ngecek apakah harga itu rasional atau tidak. Iya.
Apa harga itu masuk akal atau tidak.
Hotelnya apa nggak dicek.
Yang
Penting murah.
Figurnya.
Figur artisnya.
Itulah bahayanya, yaitu manipulasi media sosial.
Ketika manipulasi media sosial itu dimanipulasi demikian rupa, maka sebenarnya ini penipuan.
Penipuan yang berkedok menggunakan teknologi.
Orang tidak mengecek pemiliknya siapa sih.
Punya pengalaman bisnis traveling nggak?
Apa punya yang namanya jaringan kerja enggak?
Bahwa harga itu normal atau tidak.
Pesawatnya pakai apa? Kan bisa dicek dengan harga segitu.
Nonsen dong kalau orang menggunakan rasionalitas.
Tapi pendidikan kita itu tidak pernah mengajarkan pendidikan kritis.
Sehingga masyarakat kita itu hanya masyarakat mau bebek.
Itu bahaya, membebek itu mengikuti siapa yang menjadi panutannya.
Lah kalau panutannya itu orang-orang besar mengiklankan, dia ikut dengan itu dan terpengaruh.
Lah saatnya ini persoalan sebenarnya kultur.
Jadi kultur kita ini tanggung jawab bersama.
Bagaimana pendidikan itu memerdekakan mereka.
Pendidikan tidak hanya sekedar hanya menghafal.
Pendidikan tidak hanya sekedar membebek.
Ini bahayanya, korbannya banyak.
Bukan ini investasi bodong.
Sudah sering diberitakan, tapi orang begitu percaya.
Spekulasi, pergandaan uang yang tidak masuk akal.
Jadi negeri ini kadang-kadang yang normal itu dianggap tidak normal.
Tapi abnormal menjadi normal.
Maka yang tidak normal ini laku.
Sedangkan orang normal.
Itu yang memang perhitungannya betul-betul dihitung berdasarkan untung rugi.
Berdasarkan ini mungkin dan tidak mungkin.
Justru nggak laku.
Jadi ini bukan masalah persaingan bisnis.
Ini bukan persoalan masalah Kesalahan investasi.
Investasi tidak, ini persoalan penipuan yang menggunakan teknologi.
Yang Abdur Nur sudah mengatakan.
Yaitu budaya teknologi merasuki dunia saat ini.
Prof Ikam, secara sosiologis dan antropologis memang kelemahan masyarakat Indonesia.
Memang
Dimanfaatkan gitu ya.
Yang nyata kemudian dimanfaatkan orang para penipu-penipu bengis.
Yang kemudian memanfaatkan ini.
Ini lalu kemudian kalau kita bicara gini.
Ini kan sudah terjadi.
Siapa yang harus cuci piring?
Apakah memang masyarakat kita puluhan ribu
Ada yang bilang 30 ribu, ada yang bilang 60 ribu datanya ini.
Memang harus terima saja ditipu seperti ini?
Atau memang harus ada orang lain juga selain para pelaku yang juga ikut bertanggung jawab gitu?
Ya, saya kira begini, Mas.
Harus apa namanya.
Sebab kalau cuci piring tadi itu adalah membersihkan dan menata kembali sehingga.
Seolah olah tidak pernah ada kekotoran.
Saya kira metafor seperti ini hanya sebagian yang bisa kita lakukan, yaitu.
Bertanggung jawab secara hukum. Bertanggung jawab secara hukum.
Jadi ya aparat kepolisian, kejaksaan dan nanti pengadilan harus betul-betul bisa.
Menyelesaikan secara hukum.
Bagaimana orang seperti ini supaya jera tidak melakukan penipuan.
Masyarakat juga ini. Kalau pemerintah sendiri?
Nah, kalau kemudian pada level yang lain, yaitu memperbaiki pengawasan.
Sistem. Ya, Kementerian Agama ya yang memberi izin apa namanya perusahaan-perusahaan.
Apa istilahnya itu KBIH dan lain sebagainya itu ya, ya itu harus betul-betul.
Menyadari bahwa ada persoalan yang sangat serius dan sistemik. Sehingga selalu ada.
Ajak perusahaan-perusahaan yang seperti ini.
Saya itu apa ya, mungkin tidak suudzon, tapi saya kok punya perasaan.
Masih ada yang begini-begini. First travel, first travel lain gitu ya, Prof.
Nah, ini kalau pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama tidak tegas dan.
Tidak mampu melakukan pengawasan, cuci piring tidak akan terjadi.
Yang ketiga pada tataran konsumen.
Konsumen juga kalau mau cuci piring tentu.
Ya proporsional kalau mereka juga ikut berpartisipasi di dalam.
Menciptakan kekacauan ini yaitu tidak percaya kalau diberitahu, tidak ini dan.
Lain sebagainya. Malah kemarin saya nonton di satu televisi, Mas. Itu sudah membayar.
Itu kemudian disuruh nambahin lagi supaya bisa berangkat. Itu mau lagi kan.
Iya, betul. Dan gagal pula Ya, karena ghiroh agama tadi itu dan tidak berhasil lagi. Nah, itu.
Cuci piringnya di situ mungkin tidak bisa kemudian mereka dapat uang kembali.
Jadi harus proporsional lagi. Kemudian yang ketiga adalah tentu tidak kalah.
Pentingnya adalah bagaimana media.
Ya kan? Karena media sekarang terutama sosmed itu kalau tadi dikatakan Romo dipakai.
Menyebar penipuan seperti ini. Itu luar biasa karena apa? Nanti kita akan
Diskusikan soal yang lain.
Juga gini Mas, tokoh-tokoh itu jangan mengendos, harus kritis.
Kalau tokoh-tokoh kan dibayar profesional gitu.
Makanya, tapi juga harus tahu dong dia.
Perusahaan itu apa? Harus diselidiki.
Jadi jangan mudah kita tiba-tiba mau mengiklankan sesuatu yang sebenarnya.
Menimbulkan penipuan yang luar biasa.
Jadi kita harus selektif juga.
Itu loh harus ada.
Sebetulnya saya mau ke sana tadi.
Jadi setelah media itu adalah tokoh-tokoh agama kalau dalam kasus First Travel.
Jangan sampai malah tokoh agama dijak untuk menjadi pendorong.
Karena mudah sekali tokoh-tokoh agama dijadikan panutan untuk sebagai apa benchmark.
Sponsor ya. Apa mutawif atau dijadikan. Dan sudah banyak tokoh-tokoh agama kan yang kemudian menjadi sponsor utama atau bahkan memiliki.
Jadi yang akan cuci piring tadi itu, Mas.
Ya, pengadilan, apa namanya, aparat hukum, kemudian Kementerian Agama, kemudian apa namanya para konsumen sendiri.
Kemudian media, jadi bareng-bareng membagi tugas cuci piring.
Nah, masalah cuci piring ini juga dihadapi oleh KPK sekarang, Romo dan juga Prof Ikam.
Pansus angket KPK sudah bekerja katanya.
Sudah memiliki apa namanya?
Sedikit rumusan dan kabarnya ini ada piring-piring kotor yang harus segera dicuci oleh presiden dan juga KPK.
Seperti apa kita simak informasinya usai jeda berikut ini.
Anda masih bersama kami.
Ini satu hal yang kemudian tadi kalau kita bicara cuci piring habis pesta-pesta, ini ada yang sudah pesta katanya tinggal cuci piring.
Pestanya adalah kesalahan kesalahan KPK yang kemudian diinventarisir sedemikian rupa oleh pansus DPR.
Dan kemudian menimbulkan kita kaget semua ya.
Dan kemudian KPK dan presiden katanya harus cuci piring ini, Prof.
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
KPK bergerak menjadikan dirinya sebagai lembaga super body yang tidak siap dan tidak bersedia dikritik dan diawasi.
Serta menggunakan opini media untuk menekan para pengkritiknya.
Dalam hal fungsi supervisi, KPK lebih cenderung menangani sendiri tanpa koordinasi.
Dibandingkan dengan upaya mendorong kembali instansi kepolisian dan kejaksaan.
Dalam menjalankan fungsi penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
KPK sama sekali tidak berpedoman pada KUHAP dan
Abaikan prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Sebenarnya ada 11 poin, Romo dan Profesor.
Tapi itu kurang lebih yang di highlight oleh Muhammad Misbakun.
Kita akan lihat yuk apa saja poin-poin atau 11 dosa KPK yang sudah diinventarisir oleh Pansus Angket KPK.
Kita akan lihat di belakang kita.
Ini poin-poinnya Romo dan Profesor. Yang pertama ini.
Ini yang menurut saya paling menarik ini ya, poin pertama ini.
KPK menjadikan dirinya sebagai lembaga super.
Pribadi yang tidak bersedia dikritik dan menggunakan opini media untuk menekan pengkritiknya.
Kemudian kelembagaan KPK dengan argumen independennya mengarah kepada kebebasan atau lepas dari pemegang cabang-cabang kekuasaan negara.
Tapi yang menarik ini, komentar nomor satu.
Menjadikan dirinya sebagai lembaga super body yang tidak bersedia dikritik dan menggunakan opini media untuk menekan para pengkritik ya.
Romo, ini ada 11 temuan, nanti kita juga bisa sambil kita berbicara.
Kita sambil akan roll 11 temuan itu apa saja, tapi ini beberapa hal yang menarik sekali.
Menurut Anda cukup masuk akal?
Apa namanya, inventarisasi masalah yang dikumpulkan oleh pansus ini?
Lagu lama menurut Anda, bukan temuan baru.
Bukan temuan baru yang selama ini pengkritiknya ya orang-orang itulah.
Dan itu semua argumennya sama.
Ada persoalan mendasar menurut saya adalah gini loh.
Selalu mengapa sih mereka takut kalau KPK itu memang lembaga yang memiliki independensi.
Kalau mereka bersih kan nggak ada masalah.
Justru cuci piringnya itu di dalam lembaga mereka yang tidak kotor itu.
Ini persoalannya di sini.
Jadi mereka ini meminjam tangan.
Sebenarnya kan tidak semua anggota DPR kok yang mendukung itu.
Itu kan kelompok kecil.
Yang kelompok kecil ini bermasalah.
Nah, ketika
Orang bermasalah berkumpul kemudian melawan KPK gitu menurut Anda?
Itu rakyat kecil bisa ngomongnya begitu.
Kan hanya menangkap apa yang menjadi kegelisahan orang-orang yang di warung itu, bicaranya begitu kok.
Ini bukan intelektual.
Tapi ini orang-orang di warung yang ngomongnya begitu.
Artinya justru kalau DPR seperti ini dia akan habis digilas oleh masyarakat.
Karena masyarakat sudah tidak trust dengan DPR.
Kalau saya ngomong ini bukan berarti saya bagian dari opini publik.
Tetapi saya mencoba melihat patosnya rakyat.
Patos itu apa yang dirasakan oleh rakyat saat ini.
Dan itulah sebenarnya.
Jadi persoalannya adalah sebenarnya kalau DPR ngotot, dia akan digilas oleh rakyat kok.
Jadi menurut saya KPK terus jalan aja, tidak perlu takut.
Dan selesai tuntaskan kasus ini.
Sebab kalau KPK menuntaskan kasus ini dan membersihkan semuanya ini.
Politik kita menjadi politik yang betul-betul politik yang mampu membangun peradaban.
Karena politik kita do or die, saya dapat apa, saya memperoleh apa.
Dan siapa yang kelompok?
Kelompok kecil yang sekarang mempersoalkan KPK.
Jadi menurut saya justru lagu lama lah.
Kalau kita lihat poin-poin ini boleh ditampilkan lagi ya.
Poin-poinnya tadi kan poin satu dan poin kedua.
Mungkin kita bisa lihat lagi supaya apakah benar kata Romo Beni ini lagu lama kaset kusut gitu misalnya.
KPK yang dibentuk bukan atas mandat konstitusi.
Oke, ini kan harus berarti selama ini KPK tidak ada pengawasan menurut DPR ini ya.
Lembaga KPK kemudian dalam menjalankan tugas belum bersesuaian dengan pasal 5 Undang-Undang KPK.
Kemudian kita lihat lagi poin-poin berikutnya.
Yang menarik di slide berikutnya, dalam menjalankan fungsi koordinasi KPK cenderung berjalan sendiri.
Nah, jadi tidak mempedulikan polisi dan kejaksaan.
Dalam hal fungsi supervisi, KPK juga lebih cenderung menangani sendiri tanpa koordinasi.
Kita akan lihat dalam menjalankan fungsi penyelidikan, penyidikan dan lain-lain, kemudian KPK tidak berpedoman pada KUHAP dan mengabaikan prinsip HAM.
Kita next, kita lihat lagi poin berikutnya.
Ini anggaran juga menjadi krusial juga karena berdasarkan audit BPK banyak hal yang belum dapat dipertanggungjawabkan.
Kemudian sejumlah kasus yang ditangani KPK.
Pansus memberikan dukungan penuh sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Mengenai sejumlah kasus atau permasalahan KPK, kiranya Komisi 3 dapat segera mengundang KPK dan Polri.
Beberapa hal Anda lihat masuk akal atau memang setuju dengan Romo tadi, Prof Ikam?
Ini lagu lama saja.
Kan saya akan menambahkan bahwa sebetulnya 11 hasil ini adalah pameran DPR kepada rakyat.
Betapa ruginya rakyat mempunyai DPR yang seperti ini.
Anda membuang 3,1 miliar hanya untuk melakukan daur ulang hal-hal yang sudah diketahui rakyat.
Dan semua rakyat satu pun tidak ada yang percaya.
Kecuali DPR yang membaca tadi itu.
Dari sebelah itu.
Jadi gampangnya itu shame on you.
Masa nggak bisa ada yang kemudian.
Ini kan pansus ini kan udah melibatkan banyak pihak.
Ada terbuka, investigatif katanya.
Masa apa investigasinya nggak bisa kita percaya sama sekali?
Bisa, wong.
Coba aja Anda lihat dari yang pertama.
Itu semua itu normatif.
Semua memerlukan pembuktian.
Terus saya tanya Mas Budi.
Sebelum mengeluarkan ini.
KPK diajak untuk melakukan verifikasi nggak?
Disuruh klarifikasi nggak?
So, secara logika yang paling dasar.
Ini baru sepihak. Ya kan?
Dan kalau sepihak itu berarti sangat subjektif.
Tapi kalau proses investigasi atau proses jalannya pansus ini kan.
Kemudian bisa diketahui publik dengan terbuka gitu ya Prof Ikam.
Anda melihat ada temuan-temuan yang cukup mengejutkan nggak? Nggak ada.
Safe house, tentang akuntabilitas. Apa misalnya Yang
Yang mengejutkan itu adalah.
ancaman katanya dalam memeriksa
Datang ke Sukamiskin terus malah makan-makan.
Itu yang mengejutkan dan itu rakyat semakin muak terhadap itu.
Nah, sebetulnya kalau saya pribadi, Mas Budi.
Itu persoalannya bukan hanya yang disebutkan dengan sangat baik oleh Romo.
Yang lebih memprihatinkan saya.
Kasus ini, pengumuman tadi semakin meyakinkan saya bahwa.
Something is very wrong di dalam reformasi dan demokrasi kita.
Inilah yang disebut sebagai proses pembusukan demokrasi dari atas.
Ini bukannya pengawasan yang memang dibutuhkan oleh semua lembaga termasuk
KPK? Pengawasan kan.
Kalau pengawasannya itu rasional, proporsional, dan pakai aturan aturan yang ada.
Lah KPK saja nggak diajak bicara kok.
Kemudian isinya itu sudah pernah ada sejak lama.
Jadi ini bukan pengawasan ini.
Ini adalah karena.
Saya yakin ini adalah.
Semacam upaya untuk bargaining.
Karena orang-orang yang ada di dalam sana itu juga kebanyakan.
Ternyata ikut juga menjadi indicted.
Atau menjadi terduga ikut di dalam kasus ektp.
Nah, partai politiknya juga ingin melakukan sesuatu kepada di sana.
Saya nggak tahu menurut Romo dan Prof Ikam.
Apakah ini juga satu langkah lebih maju lagi ketika Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah?
Menginginkan Presiden Jokowi dong ikut diundang.
Kalau tadi kan bilang kan.
Siapa yang pesta, siapa yang cuci piring.
Presiden suruh cuci piring.
Kemudian kita lihat juga bagaimana Fahri menginginkan bahwa.
Ini perlu sekali presiden mengeluarkan perpu paling tidak.
Atau enggak wacana revisi undang-undang KPK.
Yang sudah harus betul-betul sangat mendesak untuk dilakukan.
Kita saksikan dulu pernyataan Fahri Hamzah.
Dalam hak angket itu.
DPR kewenangannya besar sekali.
Presiden itu harusnya ditanya.
Bagaimana sebetulnya ada KPK yang bekerja tanpa koordinasi dengan presiden?
Saya sendiri harusnya presiden dihadirkan.
Bagaimana tanggapan presiden?
Pak Jokowi dan Pak JK sebagai pimpinan kabinet.
Harus mulai mengkondisikan bahwa.
Apa pun temuan DPR ini.
Harus dipandang secara positif.
Dan harus ada follow up secara positif juga.
Dari pihak pemerintah.
Apa pun nanti yang merupakan rekomendasinya.
Yang penting siapkan.
Kalau revisi itu sudah pastilah.
Karena penyimpangannya udah terlalu banyak kelihatan.
Secara kasat mata ya.
KPK.
Itu seperti negara dalam negara.
Yang tidak punya ketundukan kepada prosedur.
Bernegara yang lain yang sudah baku gitu.
Tapi kalau di studio ini Romo dan Prof Vikam ketawa-tawa.
Apakah ketawa-tawa setuju atau kemudian sebaliknya?
Kalau saya itu statementnya Fahri Hamzah.
Itu kan demagogi aja.
Demagogi itu artinya.
Omong besar begitu.
Untuk menciptakan satu apa namanya.
tapi kalau ketiga presiden harus diundang
Substansinya nggak ada di situ.
Perlu nggak presiden diundang kemudian untuk juga.
Dia pernah membaca aturan main apa enggak?
Itu yang membuat saya ketawa.
Bagaimana sih orang melakukan apa?
Memanggil presiden dan lain sebagainya.
Emangnya presiden itu kayak anak main di depan rumah.
Eh, kamu ke sini gitu.
Ya itu sudah merupakan demagogi.
Secara psikologis kayaknya ada semacam megalomania.
Yang bicara seperti ini. Ini kan.
Istilah orang Jawa itu.
Tidak tahu tempatnya berbicara.
Masa KPK disuruh koordinasi dengan presiden?
Baca dulu undang-undang mengenai KPK.
Bagaimana tata kerja KPK.
Saya bukan ahli hukum.
Tapi melihat ngomongnya itu aja.
Ya itu tadi karena cuma demagogi.
Jadi nggak ada remnya.
Oke, kalau Anda berdua menganggap bahwa
Pansus angket KPK dengan temuan-temuannya itu.
Kurang masuk akal sehat kita gitu.
Nothing kalau Prof Ikam keras sekali.
Apakah Anda melihat, Romo, Presiden Jokowi sendiri
Atau mungkin pemerintah sendiri?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Karena setelah ini kami akan hadirkan.
Bagaimana kronologi sikap pemerintah.
Terhadap pansus angket KPK.
Tetaplah bersama kami.
Setelah 2 bulan terbentuk,
Pansus angket KPK membeberkan hal-hal yang mereka temukan.
Terkait tata kelola Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pansus menyoroti empat hal.
Mulai dari sistem pengelolaan hingga tata kelola anggaran.
Ya, ada beberapa temuan itu, empat hal itu ya.
Yang kita lakukan di Pansus ini kan 4 hal.
Satu, berkaitan tata kelola kelembagaan KPK.
Kemudian kedua itu berkaitan dengan.
Kemudian yang ketiga masalah SDM.
Yang keempat itu tata kelola anggaran di KPK.
Temuan sementara ini nanti akan kami sampaikan.
Pimpinan Pansus dan anggota Pansus akan menyampaikan secara resmi nanti.
Saya kira sama, kita akan berbicara tegas kalau sudah.
Masuk ke ranah melemahkan KPK.
Ini kan baru berbicara.
Tingkat angket yang sekali lagi itu wilayahnya DPR. Wilayahnya DPR.
Tetapi prinsip bahwa untuk KPK.
Satu, tidak boleh memperlemah KPK.
Harus memperkuat KPK.
Ini harus tegas saya sampaikan.
Bahwa kita masih membutuhkan KPK dalam rangka memberantas korupsi.
Di negara kita yang memang masih kita harus ngomong apa adanya.
Kendati menyatakan berkomitmen untuk menolak segala bentuk upaya pelemahan KPK.
Namun sejak awal pemerintah sendiri terlihat gamang soal panitia angket terhadap KPK.
Meskipun memilih untuk tidak ikut campur.
Tapi bisa disebutkan semua partai koalisi pendukung pemerintah ikut bergabung.
Dan menjadi motor panitia angket terhadap KPK.
Hal lain yang menunjukkan sikap pemerintah juga tercermin dari pernyataan.
Kepala Biro Hukum Kementerian Dalam Negeri Widodo Sigit Pujianto.
DPR memiliki kewenangan untuk melakukan hak penyelidikan atau angket kepada seluruh lembaga termasuk KPK.
Hal ini disampaikan Widodo yang mewakili pemerintah dalam sidang uji materi di Mahkamah Konstitusi Senin kemarin.
Menurutnya, hal itu diatur dalam Undang-Undang MD3.
Widodo mengaku hanya membacakan keterangan dari Presiden.
Ia mengatakan DPR diberi hak interpelasi, angket, dan sebagainya dalam menjalankan pengawasan.
Dan pemerintah mengatakan hal itu benar.
Ia menambahkan semua lembaga boleh diangket.
Tidak ada pelemahan, yang ada adalah penguatan.
Widodo juga kembali menegaskan ia hanya menjelaskan keterangan dari Presiden Jokowi.
Juru bicara Kepresidenan Johan Budi tidak membantah bahwa Presiden melalui perwakilannya di Kemendagri.
Membenarkan aturan hukum yang digunakan DPR untuk melakukan hak angket terhadap KPK.
Namun Johan Budi yang juga mantan juru bicara KPK ini tidak mau menyebut pembenaran ini sebagai bentuk dukungan atau tidak.
Dia mewakili pemerintah dari Depdagri. Oke.
Kamu tanya ke Seknek. Oke. Gitu loh maksud gua.
Tapi kalau nanya soal sikap presiden terhadap hak angket, itu kan dari udah disampaikan bahwa DPR itu memang punya kewenangan.
Di dalam menjalankan fungsinya itu memang kita tidak bisa mencampuri.
Presiden tidak bisa mencampuri sebagai.
Eksekutif, kewenangan legislatif.
Sementara sebagian kelompok masyarakat sipil sejak awal secara tegas menilai langkah politik DPR ini akan berujung pada pelemahan KPK.
Kita lihat bagaimana proses angket, proses pansus ini seperti apa.
Dari secara formal, secara substansi kan mengandung banyak cacat yang sebenarnya dalam logika.
Kalau kita bicara nalar dan logika, sebenarnya tidak ada ruang untuk kita bisa menalar bahwa.
Oke, bahwa pansus, bahwa angket ini akan digunakan untuk katakanlah menguatkan KPK.
Apalagi beberapa waktu lalu Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah juga turut mendesak Presiden Joko Widodo.
Segera merespon 11 poin hasil temuan sementara pansus hak angket atas KPK.
Menarik kita simak langkah tegas pemerintah, apakah turut mendukung, menolak, atau memilih bersikap netral terhadap pansus angket terhadap KPK ini.
Kalau kata Romo tadi semua hasil pansus angket nggak masuk akal.
Kurang masuk akal sehat, lagu lama.
Tapi kok pemerintah, pertama, partai-partai politik pendukung pemerintah semuanya jadi motor di pansus.
Kedua, pemerintah kurang lebih mengafirmasi, membenarkan secara hukum dan ketatanegaraan bahwa pansus ini betul adanya.
Menurut Anda pemerintah mendukung?
Gini loh, Pak Jokowi itu dalam politiknya itu.
Selalu pada menunggu saatnya.
Dan kalau saatnya tiba, dia akan tiba lah.
Percayalah nanti pada saatnya kalau KPK diperlemah, maka Jokowi akan berbalik arah, akan memperkuat itu.
Karena Pak Jokowi selalu memperhitungkan betul apa yang menjadi kekuatan pada rakyat.
Tapi kok sekarang presiden nggak memakai kekuatannya untuk bisa menghadang itu, Romo?
Enggak lah, dia masih melihat lah. Dia melihat.
Dalam pengertian begini, dalam politik itu kan dia tidak mau menghabisin energinya untuk menghadapi TK ini kan nggak perlu lah.
Jadi dia udahlah kita lihat ini kan TK kan kelasnya. Jadi gitu.
Meminjam istilah Gus Dur gitu loh.
Taman kanak-kanak lah ngapain?
Jadi dia nunggu dulu waktunya.
Dia tahulah pada saatnya dengan kata-katanya yang saya katakan, dia akan memperkuat.
Cukup itu aja dipegang.
Dan dia konsisten kok.
Jadi pasti Anda memprediksi presiden akan berbalik?
Dan jelas dengan apa yang dikatakan memperkuat itu.
Kuncinya Pak Jokowi itu apa yang dia katakan dia laksanakan.
Jadi Pak Jokowi ini memang dalam politiknya santun.
Tapi dalam politik santun orang Jawa tahu kan Hono Coroko.
Honocoroko itu selalu memangku.
Nah, ketika DPR dipangku, wah ini anak TK aja loh.
Hadapi aja dulu biar mereka diberi panggung ya.
Ketika panggungnya mulai rame, tinggalkan sekek-sekernya dia di tempat dia.
Jadi ini menurut saya Pak Jokowi juga nggak perlu respon berlebihan lah menghadapi mereka.
Tapi Anda melihat ada ambiguitas nggak, Prof Ikam?
Ya ini di sini saya mungkin berbeda dengan Romo yang baik.
Kalau saya menganggap di sinilah kelemahan dari pemerintah terutama Presiden Jokowi.
Di dalam merespon yang nothing tadi itu. Rakyat saja tidak percaya kepada pansus angket dan lain sebagainya.
Presidennya malah seolah olah memberikan ruang.
Dengan alasan bahwa ini secara hukum bla bla bla.
Tetapi menurut saya ini karena persoalan politik.
Ya itu bagaimanapun juga bahwa yang melakukan inisiasi dari angket dan lain sebagainya adalah pendukung pendukung beliau.
Partai politik besar.
Dan semuanya itu termasuk yang kena ektp.
Jadi Pak Jokowi tidak mempunyai ruang manuver yang lebih besar.
Kecuali ya kalau istilahnya orang itu nguluri begitu ya.
Membiarkan dulu begitu kan.
Nah, tetapi publik juga akan, termasuk saya, melihat bahwa inilah kelemahan dari Pak Jokowi di dalam merespon rakyat yang sangat membackup KPK.
Nah, ini jadi kayak nggak nyambung gitu kan.
Exactly, dan kita juga, saya mungkin agak beda dengan Romo bahwa pada satu saat nanti akan menolak kan begitu, akan berbalik.
Belum tentu, karena bargaining politik dia akan jalan terus, apalagi ini sudah dekat 2019.
Jadi walaupun saya tadi mengatakan tentang Fahri Hamzah begitu, tapi saya juga sebagai pengamat politik juga tetap aja mengatakan.
Kemungkinan ini ada bargaining tentang revisi undang-undang KPK juga akan jalan juga.
Jadi jangan dianggap bahwa ini coba sekedar apa namanya main-main aja.
Memang kalau dari visi rakyat.
Dilakukan oleh angket ini sudah nothing karena cuma daur ulang.
Tapi sebagai perkara politik ini bisa dibargainin.
Jadi harusnya Presiden Jokowi sejak awal sudah tegas gitu.
Kemudian mengkoordinasi partai-partai pendukungnya untuk.
Ini pentingnya ya bagaimana media memotretnya ini.
Kalau medianya terus menerus menyuarakan ini dan dukungan rakyat, ya pemerintah punya power.
Ini menunggu powernya di sini.
Nah itu kalau media menyuarakan ini mendapatkan power dari rakyat, tapi yang bahaya adalah media yang menggelorakan.
Konten-konten bernuansa kebencian dan SARA. Ini yang kemudian menjadi masalah juga beberapa waktu terakhir ketika kepolisian menangkap sindikat SARA.
kita akan bahas mengenai ini di segmen berikutnya

Kalau bicara budaya instan yang tadi dikatakan oleh Prof Ikam, ini ada ditengarai politisi-politisi yang maunya instan.
Dengan sewa content provider untuk menyebarkan kebencian, bernuansa sara, hoax demi memenangkan kompetisi politik.
Ini menarik sekali apa yang kemudian kepolisian kita harus apresiasi bisa menangani dan menangkap sindikat Sarasen ini.
Menurut Prof Ikam sendiri, apakah ini jadi angin segar untuk Indonesia ke depannya bahwa memang unsur kebencian, sara, hoax ini bisa ditekan, atau ini justru malah menjadi hal yang waduh mengagetkan?
Tergantung outcome-nya, Mas Budi. Kalau outcome-nya adalah ketegasan dari aparat penegak hukum sehingga kasus-kasus seperti Saracen ini kemudian apa namanya ya Saracen ya.
Itu bisa dibongkar dan diketahui, dibuka, kemudian dihentikan. Maka itu bagus untuk ke depan. Tetapi persoalannya fenomena Saracen ini kan bukan sekedar fenomena di Indonesia.
Apa namanya, orang menjual kebencian dan lain. Ini adalah salah satu implikasi dari sistem kapitalisme.
Di mana anything can become a commodity. Semua itu bisa menjadi barang dagangan. Apakah soal kebencian, apakah soal SARA, dan lain-lain.
Jadi bukan perkara ideologi semata, ini perkara uang aja gitu Prof.
Antara lain. Tetapi tentu saja Anda tidak bisa mengatakan bahwa Saracen tidak punya ideologi.
Sebab dia kan memberikan apa namanya kepada para konsumennya macam-macam. Saya baca dari cnn.com ya.
Bahwa ini sindikat ini bisa memberi orang yang mau membenci agama X dikasih, mau membenci agama Y dikasih, membenci dua-duanya dikasih.
Jadi ini betul-betul komoditi, tetapi dia yang menggunakan secara apa namanya masif, sistemik ya.
Dan kemudian terstruktur itu adalah kelompok politik tertentu. Jadi dia juga mempunyai afiliasi ideologi tertentu.
Tapi prinsipnya Mas, menurut saya kasus atau fenomena seperti Saracen ini adalah fenomena kapitalisme mutakhir.
Di mana semua jadi komoditi.
Nah, ini lagi-lagi terkait dengan sejauh mana masyarakat diedukasi mengenai masalah sosial media.
Yang kedua adalah pengawasan. Kalau pengawasannya cuma wishy washy.
Ya kan? Hari ini memblok apa situs X. Tapi kemudian.
Sebulan kemudian muncul lagi. Yang baru.
Nah, itu malah meyakinkan bahwa ini komoditi ini laris.
Tapi sebagai Anda sebagai profesor politik, Prof, ini kan kalau kita langsung aja fokus gitu ya.
Konsumennya adalah orang-orang yang ingin maju dalam kompetisi politik.
Yang menginginkan SARA tersebar. Apakah lebih memungkinkan mana?
Apakah orang-orang ini yang memang bisa saja pengen menghancurkan lawan politik dengan isu sara?
Atau justru malah orang-orang yang kemudian.
Ingin dihancurkan supaya timbul efek melodramatik.
Karena masyarakat Indonesia kan secara politik banyak melodramatik.
Analisa Anda seperti apa?
Kalau untuk sementara ini memang itu dipakai secara efektif untuk menghancurkan.
Saya kira saya tidak mempunyai datanya, tapi kelihatannya Saracen.
intuisi politik anda seperti apa
Nazar ini sangat sangat berperan di dalam Pilkada 2017 di DKI.
Ya, sehingga kemudian ada salah satu dari.
Apa namanya, kompetitor ini yang mungkin dijadikan target.
Yang begitu masif, terstruktur dan sistematis.
Sehingga mungkin mempengaruhi terjadi kekalahan itu.
Jadi memang target itu.
Tapi kalau yang tadi yang Anda katakan yang kedua, bisa-bisa saja.
Tetapi itu terlalu canggih saya kira.
Iya, kalau untuk sekarang ini yang paling penting adalah bagaimana menyerang itu.
Bukan menyerang diri sendiri untuk mendapatkan simpati.
Iya, itu kan.
Ada juga kan? Ya.
Ada juga yang apa namanya istilahnya terzolimi.
Tapi itu kalau di persentase kayaknya kecil dan untuk sampai ke sana publik itu agak sulit untuk melihat ke sana.
Karena kan publik kita kan suka sama orang yang terzolimi, Prof.
Iya, cuma kan yang paling efektif kan kalau menyerang.
Jadi Anda tinggal membuat satu studi, membandingkan. Misalnya dari produk dari Saracen ini misalnya 10.
Dari 10 itu yang mempunyai target menghancurkan dengan yang terdolimi nanti berapa?
Saya cenderung untuk sementara mengatakan akan lebih banyak presentasinya yang menghancurkan.
Dan inilah yang sangat memerlukan ketegasan dari apa namanya.
ketegasan itu ya
Iya, jadi jangan habis menutup situs ini, ya sudah orang senang.
Tapi kemudian muncul lagi beberapa bulan kemudian.
Inilah yang akan membuat, oh kalau begitu ini cuma main-main.
Romo, ini kan menjadi sangat berbahaya jika dampaknya betul-betul terasa.
Tapi kalau masyarakatnya atau netizennya cerdas, berkualitas seperti Prof Ikam misalnya, itu kan nggak ngaruh apa-apa gitu.
Jadi gini loh, ini kan gejala yang disebut komodifikasi.
Yaitu bagaimana nilai politik dan ekonomi itu bersatu.
Dan ujaran kebencian itu memang diproduk.
Untuk sebenarnya menjatuhkan lawan politik tanpa harus dia memeras keringat.
Karena dengan itu mudah jatuh kok.
Artinya masyarakat kita memang masyarakat yang tidak kritis, tidak cerdas, dan tidak ada pendidikan yang disebut pendidikan kritis.
Karena itu, maka ini menjadi konsumsi yang begitu mudah diproduksi.
Jadi struktur masyarakat kita ini tidak mau membaca, tidak mau mengecek sumbernya, dan tidak tahu barang sumber.
Yang penting ada beritanya hot.
Yang penting beritanya itu adalah berita yang merangsang.
Dunia bombastis, tanpa dicek kebenarannya.
Dan gampang, data itu dimanipulasi.
Cuplikan-cuplikan, bahkan kita masyarakat yang mudah diprovokasi.
Banyak kasus terjadi bentrok antar desa, bentrok antar karena apa?
Masalah SMS pemberitaan yang sepotong-potong.
Balai Sumatera Utara karena hoax itu.
Mengapa ini terjadi?
Pertama, selama tidak ada pendidikan literasi media yang cerdas dan selektif, orang memilih milah berita.
Maka masyarakat mudah diprovokasi.
Yang kedua menurut saya adalah ini kan politik itu busuk.
Politik busuk itu memang menghasilkan kebusukan.
Dan kebusukan itu memang sengaja diproduksi dengan meminjam tangan orang lain.
Ini kan tidak ada mental satria.
Jadi politik kita itu tidak punya budaya satria.
Dan masih banyak politisi seperti itu ya, instan-instan tadi.
Tetapi kasus ini membuktikan kita adalah lemahnya pendidikan kita.
Selama pendidikan kritis tidak pernah diajarkan, kita akan menciptakan masyarakat yang penuh dengan kekacauan.
Boleh saja para politisi itu tetap busuk, tetap mengandalkan keinstanan politik yang berujung pada Tapi yang penting.
Yang penting sekarang adalah ketegasan. Siapa penyandang dana?
Nah, itu harus dibuka ke publik supaya juga ada hukuman pidana dan hukuman moral politik.
Ada penyandang dana dibuka akan tetap terjadi.
Penting itu Romo ya. Maka sekarang harus dipotong ini.
Dan kami berharap Pak Tito harus berani membongkar ini.
Karena ini kejahatan luar biasa.
Dan buka seterang-terangnya supaya ada pembelajaran bagi publik supaya tidak ada lagi politisi yang bermain.
Kedua adalah masyarakat harus cerdas, selektif memilah berita.
Kalau berita itu belum ada tahu sumbernya, jangan disebar.
Baik, Romo. Boleh saja politisi tetap busuk, tapi kita sebagai konsumen berita, konsumen media sosial harus cerdas.
Harus punya paling tidak antivirus atau vaksinasi imunisasi yang baik untuk menangkal hal-hal busuk seperti ini. Yang selalu Yaitu.
Harus menjadi komunitas pemutus kata, bukan penggiat.
Juga harus memutus dialog kita malam hari ini karena waktu sudah habis.
Terima kasih, Romo.
Terima kasih Prof Hikmah. Terima kasih Mas.
Perbincangan yang hangat malam hari ini.